Komisi Pemilihan Umum kembali menunda keputusan atas nasib pencalonan Usman Sabtaodang.
Sebagai calon anggota DPD di pemilu mendatang.
Padahal sebelumnya KPU berjanji akan memutuskan nasib Oso hari ini, hari Selasa.
Setelah rapat pleno digelar sejak kemarin.
Seperti dikutip cnnindonesia.com.
Ketua KPU Arief Budiman mengaku pihaknya masih ragu.
Untuk menentukan nasib pencalekan Ketua Umum Hanura itu.
Sebab kata dia belum semua komisioner satu suara atas hal ini.
Beberapa waktu lalu KPU melakukan audiensi dengan MK.
Dan juga meminta pendapat para pakar hukum.
Dalam menanggapi masalah ini, Arief mengaku.
Bahwa pihaknya harus hati-hati agar tidak memunculkan polemik yang baru.
Maka dari itu diperlukan kesepakatan bulat.
Dan alasan yang kuat dari seluruh komisioner.
Ya, KPU belum memutuskan memang pencalonan Ketua Umum Hanura Osman Sabtaodang.
Sebagai anggota DPD.
Rencananya KPU baru akan bersikap pada Selasa hari ini.
Namun akhirnya juga ditunda lagi.
Menunggu kehadiran tiga komisioner lain.
KPU menggelar rapat pleno tertutup.
Dengan salah satu agendanya.
Adalah status pencalonan ketua umum Partai Hanura.
Usman Sabtaodang sebagai calon anggota DPD.
Di pemilu mendatang.
KPU juga menggelar pertemuan dengan para ahli hukum.
Sebagai bahan pertimbangan sebelum mengambil keputusan.
Sebelumnya KPU mencoret Usman Sabtaodang.
Sebagai calon anggota DPD.
Karena masih tercatat.
Tercatat sebagai anggota partai politik.
Hal ini sesuai putusan MK.
Yang melarang anggota DPD.
Rangkap jabatan sebagai anggota partai.
Kita membuat beberapa draft putusan.
Opsi yang berikutnya adalah.
Tiga putusan ini dalam satu.
Ya, gitu loh. Nah, ini yang sekarang.
Dirapikan, dibuat draftnya.
Agar sore ini diselesaikan.
Para anggota KPU sudah.
Balik ke Jakarta dan kita akan putuskan.
Kita mau menindaklanjuti.
Dengan cara yang satu persatu.
Atau kemudian kita buat.
Dalam satu naskah untuk menyimpulkan.
Dari tiga putusan tersebut.
Ya, itu janji.
Tapi nyatanya belum juga diputuskan sampai hari ini.
Beberapa waktu lalu.
Mahkamah Agung mengabulkan permohonan uji materi.
Yang diajukan oleh.
Usman Sabtaodang terkait PKPU nomor 26.
Tentang pencalonan perseorangan peserta pemilu DPD.
Putusan ini bertolak belakang dengan uji materi.
Yang dilakukan oleh MK.
Seperti dilansir detik.com.
Keputusan itu diketok majelis yang diketuai.
Hakim Agung Supandi.
Dengan anggota Hakim Agung.
Is Sudaryono dan Julius.
Sebelumnya akibat adanya PKPU nomor 26.
Pengurus parpol dilarang.
Hal ini berdasarkan putusan MK.
Dibacakan pada 23 Juli.
Yang melarang pengurus parpol.
Jadi calon anggota DPD atau senator.
Karena putusan itulah.
Sementara itu mantan Ketua MK.
Mahfud MD menilai putusan.
Mahkamah Agung yang mengabulkan.
Permohonan uji materi yang diajukan Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang.
Menurut Mahfud seperti dikutip Detik,
Putusan MK setara dengan undang-undang.
Ia menegaskan putusan MA itu tidak wajar.
Tapi belum tentu juga tidak benar.
Karena itu Mahfud mengaku sebaiknya.
Menunggu salinan putusan MA yang sudah diedarkan.
Bagaimana respon Partai Hanura?
Nah, Partai Hanura sendiri tentu saja mendukung.
Putusan Mahkamah Agung yang mengabulkan.
Gugatan uji materi Usman Sabtaodang.
Terkait peraturan KPU.
Tentang larangan pengurus partai.
Jadi calon anggota DPD.
DPP Partai Hanura menilai putusan MA.
Dapat mengakomodasi Oso.
Maju sebagai calon anggota DPD.
Wakil Ketua Umum Hanura Gede Pasek Suardike.
Menilai putusan MA yang mengabulkan gugatan uji materi Oso.
Sama benarnya dengan putusan MK.
Yang melarang pengurus partai jadi anggota DPD.
Namun Hanura menilai putusan Mahkamah Konstitusi.
Karena tahapan verifikasi hingga penetapan daftar calon sementara.
Menurut DPP Hanura, putusan MK seharusnya berlaku pada pemilu mendatang.
Dengan demikian, putusan MA yang baru dikeluarkan.
Dengan mengabulkan gugatan Oso.
Diakomodasi oleh KPU.
Menurut Hanura, KPU wajib meloloskan Oso sebagai calon anggota DPD di pemilu 2024.
Putusan MK itu sudah final.
Tetapi kan tidak boleh berlaku retroaktif.
Tidak boleh berlaku mundur.
Ketika putusan itu disampaikan.
Itu tahapan pendaftaran sudah selesai.
Sudah masuk verifikasi bahkan pengumuman kan.
Sampai kemudian DCS.
Pengumuman sudah masuk.
Tahapan pendaftaran itu pasal-pasalnya sudah mati suri.
Tidak boleh dikembalikan lagi.
Ya, polemik pencalonan Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang yang ingin maju sebagai calon anggota DPD.
Kini menimbulkan keruwetan hukum.
Dan juga keruwetan logika kita nih, logika akal sehat publik.
Paling tidak itu yang dirasakan oleh publik kebanyakan.
Masing-masing lembaga dengan kekuasaan hukum yang dipunya.
Menghasilkan putusan yang.
Jadi bingung semuanya. Akibat.
KPU juga belum memutuskan nasib pencalonan Oso dan juga
Mungkin orang-orang yang senasib dengan Oso.
Bagaimana kita melihat keruwetan ini, kita akan berbincang.
Dengan para ahli untuk mengurangi keruwetan di kepala kita sama-sama supaya.
Agak hilang nih ruwetnya di kepala kita. Ada Bang Patra M. Zain, Ketua LBH Partai Hanura.
Terima kasih Bang Patra sudah datang.
Bang Ferry Amsari, pakar hukum tata negara dari Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Bang Ferry sudah datang.
Kepalanya. Publik juga.
Kalau lihat di medsos ruwet.
Mas Ilham anggota KPU katanya ruwet juga kepalanya.
Partai Hanura ruwet atau menganggap ini justru sudah clear sekali?
Situasi saat ini.
Jadi tentu yang harapan kita ya KPU ini diberikan ya.
Di jalur yang benar.
Apa yang benar menurut?
Disiplin saya itu studinya hak asasi manusia.
Negara itu punya tiga kewajiban.
Jadi negara yang dibebankan, bukan warga negara.
Dengan kerangka berpikir begitu maka.
Kepada warga negaranya.
Bukan justru membatasi.
Melimitasi bahkan meniadakan.
Dalam konteks ini.
Pak Osman Sabta.
Sebagai calon perseorangan.
Jadi itu kerangka berpikirnya.
Negara yang harus mendeliver hak warga negara.
Bukan justru melimitasi.
Membatasi bahkan menghilangkan.
Nah, dari situ maka.
Baru bisa kita baca.
Putusan yang pertama.
Putusan yang kedua, putusan Mahkamah Agung.
Dan putusan yang ketiga, putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kalau kita mau lihat dengan jernih.
Maka ada satu.
Itu yang disebut dengan.
Ya, terkait dengan pemilu.
Itu lemnya tuh.
Karena batas pendaftaran.
Dari calon anggota DPD.
Itu 12 Juli.
Jadi itu lemnya, kita harus lihat di.
Pendaftaran seorang atau.
Setiap orang yang ingin mencalonkan diri.
Sebagai anggota DPD.
Apa maksudnya sudah ditutup?
Maka semua orang yang sudah memenuhi syarat.
Setelah pendaftaran ditutup.
Sesuai dengan apa yang disebut.
Jadwal pemilu 2019.
Oleh peraturan KPU nomor 7.
Dengan begitu maka.
Tidak ada yang saling bertabrakan antara putusan MK, putusan MA, dan putusan PT UN.
Putusan MK jelas amar putusannya.
Mengabulkan permohonan pemohon.
Pemohon ini kan sebenarnya Pak Muhammad.
Fits. Dia.
Calon anggota DPD dari Jawa Barat.
Di mana syaratnya itu ya harus mengundurkan diri.
Kan begitu. Dari apa?
Advokat, notaris, PPAT ya.
Dan ada yang disebut dengan pekerjaan lain.
Pekerjaan lain inilah yang diuji di Mahkamah Konstitusi, dibilang.
Maka terbitlah amar putusan.
Frasa pekerjaan lain ini bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Kalau tidak dimaknai.
Sebagai pengurus parpol.
Jadi yang diuji itu adalah frasa itu.
MK sudah memutus.
MK tidak bicara soal kapan di.
MK.
Patra. Tidak bicara. Tapi
Kalau kita mau bicara putusan MK.
Maka ada dua kaidah yang paling pokok.
Putusan MK itu berlaku final dan ke depan.
Kalau ada peraturan baru.
Dia tidak boleh.
Hak asasi tadi.
Dia tidak boleh.
Bahkan menghilangkan.
Tapi menurut keterangan dari hakim konstitusi.
Boleh kita tampilkan nggak?
Pak Palguna yang.
Putusan MK soal uji materi ini?
Apakah bisa ditampilkan?
Di belakang kita.
Oh bukan, bukan.
Idewa Gede Palguna ada lagi?
Nah, ini dia kita baca ya.
Bahwa sesuai dengan pasal 47 Undang-Undang Nomor 24 2003 tentang MK.
Sebagaimana telah diubah.
dengan undang undang nomor delapan tahun dua ribu sembilan
Putusan MK memperoleh kekuatan hukum tetap.
Sejak selesai diucapkan dalam sidang pleno.
Oke, dengan keterangan pers ini.
Mahkamah perlu menegaskan bahwa sepanjang berkenaan dengan pencalonan anggota DPD.
Jika dalam pemilu dan pemilu-pemilu setelahnya.
Terdapat calon anggota DPD yang berasal dari pengurus partai politik.
Maka putusan MK ini.
Dapat dijadikan alasan untuk membatalkan hasil perolehan suara.
Calon yang dimaksud.
dua ribu sembilan belas ini clear sekali bang patah
Tapi kita Saya setuju ya, kita bahas kenapa.
Apa susahnya dan.
Kenapa KPU menjadi lama sekali memutuskan ini?
Dispute-nya di mana supaya kita tercerahkan semua akal sehat publik kita.
Kita akan lebih asik membahasnya.
Usai jeda berikut tetap bersama kami.
Bang Patra tadi sudah menjelaskan.
Apa namanya unek-uneknya dan bagaimana perspektifnya soal.
Logika hukum seperti ini.
Tapi Mas Ferry ada.
Katanya kalau kata Bang Patra harusnya KPU clear saja, ini mudah sekali.
ini mudah sekali
Ada yang perlu didisputkan.
Semua katanya sama kok putusannya katanya. Gimana?
Pendapat Bang Patra itu kan bisa dimengerti. Beliau ini kan.
Kuasa hukum ya, tentu perspektifnya harus ada di klien beliau.
Nah, kalau dilihat memang.
Putusan MK sudah clear.
Di halaman 51 putusan nomor 30 PUU 16 Romawi 2018 ini kan jelas menyatakan.
Bahwa putusan MK ini diberlakukan pada pemilu 2019.
MK sama sekali tidak mencabut.
Hak seseorang untuk mencalonkan diri sebagai anggota partai politik.
Tetap akan diberikan.
Kalau dia sudah masuk DCS begitu ya.
Syaratnya agar bisa masuk DCT.
Diberikan kesempatan untuk mengundurkan diri.
Dan itu melalui surat tertulis.
Nah, artinya Pak Oso bisa tetap berada di apa namanya di daftar calon tetap.
Sepanjang beliau berkenan untuk kemudian mengajukan pengunduran diri.
Nah, ini kan memang.
Putusan MK yang sudah clear menyatakan demikian dalam konsideran putusannya.
Itu bukan pendapat Pak Palguna saja.
Tapi memang menjadi ini pendapat mahkamah putusan ya. Ini pendapat mahkamah.
Dan berada di halaman 51.317 putusan mahkamah.
Nah, dengan demikian sebenarnya secara konstitusional, karena ini putusan Mahkamah Konstitusi ya.
Seseorang yang merupakan pengurus partai tidak dapat lagi menjadi calon anggota DPD.
Nah, kalau ada perdebatan.
Ada yang berpendapat.
Bahwa pendapatnya mestinya boleh, tidak boleh, segala macam ya boleh saja.
Tapi pendapat mahkamah adalah pendapat yang berkekuatan hukum.
Untuk masalah pendapat mahkamah kita sudah diskusikan berkali-kali, tapi yang menjadi dispute sekarang.
Ada tiga putusan yang quote unquote dianggap berbeda, bahkan membuat KPU sendiri bingung.
Ini apa masalahnya? Ada di mana masalahnya sekarang, Mas Ferry?
Ya, kalau dilihat misalnya antara putusan 30 Mahkamah Konstitusi dan putusan.
Memang terdapat perbedaan ya. Itu sebabnya wajar saja KPU semacam memakan buah simalakama ya.
Begitu memilih melarang pengurus partai politik menjadi anggota DPD.
Artinya akan berseberangan dengan putusan Mahkamah Agung dan putusan Peradilan Tata Usaha Negara.
Sementara sebaliknya, bila KPU kemudian memutuskan ya, membolehkan pengurus partai politik menjadi calon anggota DPD.
Itu sama saja.
Melanggar putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, di sini yang membuat timbul dilema karena clear di masing-masing putusan ada yang membolehkan, ada kemudian melarang.
Oleh karena itu menurut saya memang.
KPU punya alternatif ya.
Mentaati putusan Mahkamah Konstitusi yang memaknai maksud asli dari Undang Undang Dasar.
Ya, atau kemudian mencoba mempertimbangkan putusan Mahkamah Agung.
Hemat saya tentu saja karena putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu memaknai maksud asli dari Undang Undang Dasar.
Maka KPU mestinya mengikuti putusan Mahkamah Konstitusi.
Langkah langkah KPU betul betul taat kepada undang undang dasar dan undang undang pemilu.
Yang sudah dimaknai oleh Mahkamah Konstitusi.
Berarti putusan MA dan PT UN diabaikan, pengadilan itu diabaikan atau bisa diakomodasikan?
Karena itu, karena dia berbeda ya. Dia kan ini simalakama ya.
Ini dua jurusan yang berbeda nih antara Blok M sama Grogol.
iya grogol beda ya ini dua jurusan yang berbeda nih antara blok m sama grogol ya
Pilihannya adalah menurut saya yang terbaik tentu resikonya yang lebih rendah kepada KPU.
Nah, menurut saya putusan MK itu lebih risiko karena KPU tidak akan.
Atau MK?
MK itu lebih rendah resikonya bagi KPU karena tidak dianggap KPU melanggar undang undang dasar.
Undang undang pemilu dan putusan.
Lebih rendah risikonya saja atau mengandung unsur kebenaran yang lebih?
Tentu saja kalau MK mengatakan mana yang konstitusional.
tentu itu artinya
Tentu itu artinya.
Yang paling berhak, yang paling tinggi aturan hukum adalah konstitusi, undang-undang dasar.
Dengan demikian kalau MK sudah menyatakan demikian.
Langkah itulah yang dianggap paling konstitusional.
Di luar itu berarti inkonstitusional.
Ini pikiran yang bahaya.
Seorang akademisi ya itu mengadu antara putusan.
Tadi statement saya catat itu.
Mana yang berbeda?
Jangan kita adu, jangan kita tabrakan lembaga tinggi, lembaga negara kita.
Nggak berbeda jadi putusan tiga lembaga ini?
Frasa pekerjaan lain dalam pasal 182 huruf L Undang-Undang Pemilu bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Ya, tidak mempunyai kekuatan hukum yang mengikat.
Secara bersyarat sepanjang tidak dimaknai mencakup pula pengurus parpol.
Artinya tidak berbeda dengan putusan MA dan PT UN.
Nggak ada bedanya.
Nah, dalam putusan itu dinyatakan bahwa.
Pembuat kebijakan, pembuat undang-undang, ini loh pedomannya, kan begitu.
Jadi kalau kita bicara soal pembuat undang-undang, kita bicara soal undang-undang pemilu.
Kan begitu. Undang-undang pemilunya sudah dikoreksi.
Oleh Mahkamah Konstitusi. Oleh Mahkamah Konstitusi. Sudah dikoreksi.
Itu tadi bahwa pekerjaan lain itu ya mencakup juga pengurus partai politik.
Pengurus parpol. Oke. Yang tidak berbeda kan apanya?
Sampai pada titik itu pas ya. Oke. Baik.
Dengan demikian maka ya sebenarnya peraturan itu berlaku ke depan.
Oh, kata MK kan Kalau dikatakan MK tadi.
Dalam putusannya di halaman 51 berlaku untuk pemilu.
2019. Nggak ada. Di mana baca?
Ya, saya baca sendiri ya. Saya baca sendiri.
Ini argumen pada waktu kita.
Mahkamah. Ini konklusi mahkamah.
Betul, begini ya. Menimbang bahwa pemilu itu proses pendaftaran calon telah dimulai.
Telah dimulai. Ini berlaku kalau
Telah dimulai.
Tapi tadi Pak Palguna juga sudah jelas.
Karena ini HP saya, biar saya yang baca. 2019.
Jangan dibaca setengah-setengah. Saya ya.
Saya Mas Budi kalau boleh diizinkan membaca.
Coba biar clear kita Saya izinkan membaca.
Karena ini HP saya dan ini putusan MK ya.
Oke, silakan.
Itu di poin 317 menimbang bahwa.
Ini putusan ya bang, ya, bukan pendapat.
Bahwa untuk pemilu 2019 karena proses pendaftaran calon anggota
saya berhenti dulu nanti berhenti dulu
Sebentar, Bang Patra, sebentar.
Dimulai dalam hal terdapat bakal calon anggota DPD yang kebetulan merupakan pengurus partai politik.
Terkena dampak oleh putusan ini.
KPU dapat memberikan kesempatan kepada yang bersangkutan.
Untuk tetap sebagai calon anggota DPD.
Sepanjang telah menyatakan mengundurkan diri dari kepengurusan partai politik.
Yang dibuktikan dengan pernyataan tertulis.
Yang bernilai hukum perihal pengunduran diri dimaksud.
Dengan demikian untuk selanjutnya anggota DPD sejak pemilu 2000.
Dan pemilu-pemilu setelahnya yang menjadi pengurus partai politik adalah bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Disebut pemilu 2019, Bang Batra. Mana ada.
Paragraf pertama kalimat jelas, proses pendaftaran sudah dimulai. Oke.
Jadi kalau proses pendaftarannya ya itu sedang berjalan.
Nah, kalau yang waktu break juga harus dimulai. Kita break dulu, Bang Patra. Kita lanjutkan diskusinya. Usai jeda berikut. Tetap.
Ini sudah ditutup, bukan sudah dimulai.
Jadi Anda setuju atau tidak bahwa kata Bang Patra?
Bahwa ini tidak ada bedanya putusan.
Bang Patra kan lawyer ya, boleh berpendapat, tapi yang punya pendapat sah itu adalah putusan.
Kita membaca Saya nggak menentangkan putusan, saya justru taat sama putusan Mahkamah Konstitusi.
Putusan MK menyatakan Barang siapa yang terimbas dengan putusan MK dapat Waktu. jangan diputar-putar, Pak Budi. saya taat dari pertimbangan hukum awal.
Sampai dengan amar putusan Partai Hanura taat tunduk patuh.
Jadi tidak bertentangan dengan putusan.
Ada yang bertentangan karena tadi kalau kita baca dengan seksama.
Putusan dalam dan pertimbangan MK itu adalah proses pendaftaran telah dimulai. Berlaku dia.
Berarti PKPU itu salah menginterpretasikan, PKPU yang awal itu salah menginterpretasikan.
Dibuat sendiri oleh KPU, dia terbitkan syarat setelah proses pendaftaran ditutup.
Alasannya karena ya mengikuti putusan MK.
MK nggak nyuruh KPU kok nambah-nambah. Nggak nyuruh.
Tapi kalau mau pakai argumen itu, argumen itu lemah.
Kenapa? Pertimbangan hukumnya jelas ya, bahwa proses pendaftaran telah dimulai.
Padahal 12 Juli 2018 pendaftaran sudah ditutup gitu loh.
Bang Patra, kalau misalnya tadi Anda katakan bahwa tiga lembaga ini putusannya beriringan.
Tidak ada yang bertentangan, tidak ada jurusan grogol dan.
Karena konsep dasar, konsep awal dasarnya Pak Budi adalah ya.
Apa pun cerita, apa pun argumen, maka hak asasi manusia itu harus juga dijadikan dasar bagi KPU. Kenapa?
Tapi kenapa KPU merasa bahwa putusannya bertentangan satu sama lain?
Ini kan waktu aja, saya yakin lah dan kita doakan ini KPU ke jalan yang benar.
Jadi begini.
Kalau dilihat memang secara apa namanya Pak Oso ini kan.
Tipikal memang mau double bekerja ya.
Ketua DPD sekaligus Ketua MPR.
Maunya jadi anggota DPD sekaligus kemudian pengurus partai politik.
Nah, gagasan awal perubahan Undang-Undang Dasar kan menghendaki.
Dua kamar parlemen berbeda.
Agar kalau DPR, partai politik di DPR saja.
Individu perwakilan daerah di DPD saja.
Nah, ini kan MK menegakkan apa yang dikehendaki para pelaku perubahan Undang-Undang Dasar 1945.
Oleh karena itu sebagai negarawan saya minta sebenarnya Pak Oso paham pasti ini.
Bang Patra ini juga paham.
Dua kamar ini dibedakan. Ya.
Nah, tinggal sekarang bagaimana supaya Pak Oso betul-betul fokus bekerja.
Diberikan oleh MK kesempatan, ya sudah mencalonkan jadi DPD sebagai individu, perwakilan daerah silakan.
Tapi kalau mau jadi pengurus partai, mau masuk parlemen juga silahkan masuk DPR kan begitu.
Nah, karena proses ini sedang berlangsung oleh Mahkamah Konstitusi.
Diberi kesempatan tidak apa-apa tetap menjadi calon anggota DPD.
Dengan syarat ajukan. Nah, itu kan bahasa clear di dalam poin 317 putusan nomor 30 ini.
Untuk mengajukan surat kepada KPU berupa pengunduran diri.
Yang berkekuatan.
simple harusnya simple
Kenapa hal simpel itu tidak mau dilakukan Pak Oso? Apa memang itu bertentangan dengan Sebagai negarawan kan mestinya mau.
sekali lagi ya
Lagi ya.
Kalau dia pun bukan Pak Osman Sabta.
Apakah harus kita asas prinsip harus kita bedakan?
Seperti putusan MA.
Putusan MA itu sudah betul.
Putusan MA menyatakan bahwa ya.
Peraturan itu bertentangan dengan undang-undang.
Karena ada asas peraturan itu harus bisa dilaksanakan.
Harus ada kepastian hukum.
Maka peraturan itu diuji ke Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung juga sudah benar.
Itu kenapa? Prinsip dasarnya tadi.
Kalaupun ada peraturan baru.
Ada putusan MK yang setelah pendaftaran ditutup ya.
Itu tidak boleh.
Menghambat, menghalangi, bahkan menghapus hak warga negara.
Nggak boleh, Pak.
Jadi bukan masalah mau mundur atau nggak mundur. Saya mau nyatakan di putusan MK sama sekali tidak melarang.
Di omong beliau itu sudah melebar-lebar.
Soal bagaimana orang dituntut.
Ya kan, soal bagaimana orang diminta kesadaran.
Tapi bukan keputusan MK seperti itu, Bang.
Frasa pekerjaan lain.
Itu harus dimaknai sebagai.

Masalahnya ada di waktunya.
Masalahnya itu terbit.
Setelah 12 Juli.
Jadi sebenarnya prinsipnya setuju asal di pemilu 2024 gitu.
Tidak di pemilu kali ini.
Enggak, maksudnya dalam interpretasi Hanura.
Asas hukumnya adalah ya.
Putusan MK itu final dan berlaku ke depan.
Dia berlaku final sejak diucapkan.
Dan berlaku ke depan.
Kapan dia diucapkan?
kalau pemilu dua ribu sembilan belas
Di mana pendaftaran sudah ditutup.
Jadi hak-hak warga negara itu harus dilindungi.
Saya yakin Pak Budi ya.
Saya yakin KPU ini akan diberikan jalan yang benar.
jalan yang benar itu maksudnya gimana bang patra
Taat pada putusan MK.
Dia taat pada putusan MA.
Dia taat juga pada putusan PT UN.
Menetapkan Pak Oso.
menetapkan pak oso
Sebagai salah seorang ya calon anggota DPD.
Nah, kalau misalnya seperti yang dikatakan asumsinya Bang Patra.
Apa yang akan terjadi, Bang?
Namanya juga asumsi ya.
Yang kita pakai kan putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi kalau lawyer berasumsi yang sesuai dengan kehendak kliennya.
Tapi kata Bang Patra semua sama. Gitu.
Ya, makanya final and binding ketika kemudian dibacakan putusan itu berlaku kepada.
KPU untuk menetapkannya.
Nah, ingat proses itu ketika itu masih DCS.
Verifikasinya kemudian karena Pak Oso tidak juga mengirimkan surat pengunduran diri.
Maka di DCT kemudian nama Pak Oso dicoret.
DCT baru setelah putusan MK.
Itu masih tahapan?
Belum final tadi kata.
Ini kan asumsi asumsi.
Kan sudah ditutup katanya.
Keberatan kalau dibilang pendapat saya ini karena saya lawyer.
Proses PKPU 26 itu sudah sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau 200 calon DPD yang lainnya.
Kemudian mengundurkan diri dari partai.
Kenapa Pak Oso mau bertahan?
Sambil mengurus partai.
Maju juga ke dalam DPD.
Nah, ini kan artinya hak.
Kata Bang Patra. Bukan hak menurut saya.
Tapi ada keinginan melabrak kehendak konstitusi.
Dalam pasal 1 misalnya di bidang hukum yang lain ya.
Bila mana ada perubahan.
Sesudah perbuatan dilakukan.
Maka terhadap terdakwa.
Ditetapkan ketentuan yang paling menguntungkan.
Itu asas yang berlaku dalam hukum pidana. Pasal 28.
Ini undang-undang pidana ya.
Dan pasal dalam konstitusi.
Hak seseorang itu bisa dibatasi.
Undang-undang mana yang Undang-undang termasuk kemudian.
Dalam putusan MK mengatakan.
Pembatasan itu bisa melalui putusan.
Berlaku ke depan. Ini kan pakai pidana ya.
Berlaku ke depan.
Nah, sekarang saya pakai hukum administrasi.
Dan hukum tata negara.
Ini nggak belajar.
Jadi tidak ada alasan KPU untuk tidak.
Tidak boleh apa pun hak orang.
Kalau sudah diatur lalu ada peraturan baru.
Dicabut, dirampas, apalagi dihapuskan.
Kita kembali ke logika publik yang sederhana.
Bang Ferry dan juga Bang Patra.
Sebenarnya ini kan ada tiga putusan.
Kalau kata Bang Patar tadi.
Keputusannya saling beriringan.
berganda dengan tangan
tidak ada yang berbeda
Satu jurusan Grogol.
Satu jurusan Blok M.
Berbeda gitu kan.
Mana sih yang paling perlu?
Bukan paling perlu.
Mana yang lebih tinggi?
Satu sama lain.
Pasal 22E kan mengatakan.
KPU kemudian kan lembaga independen.
Dia tidak boleh dipengaruhi apa pun.
Kecuali atas kehendak undang-undang.
Pasal 182 huruf L nya.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Termasuk pengurus partai politik.
Sehingga seorang calon anggota DPD.
Harus mundur dari kepengurusan partai.
Sehingga itu yang dianggap.
Sebagai hal yang konstitusional.
Karena KPU adalah penyelenggara pemilu.
Yang dipatuhinya adalah.
Terutama yang sudah ditafsirkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Undang-undang pemilu yang sudah ditafsirkan.
MK ini adalah pilihan.
Bukan yang menafsirkan berbeda dengan itu.
Tapi secara ketatanegaraan.
Apakah putusan MK lebih tinggi?
Dibanding putusan lainnya atau tidak sebenarnya?
Ini bukan soal.
Yang lebih tinggi atau tidak.
Kekuatan putusan itu.
Kan final and binding.
Dan berlaku erga omnes.
Mengikat siapa pun termasuk Mahkamah Agung.
Dan karena yang dimaknai undang-undang.
Maka dia sifatnya berlaku untuk semua.
Oleh karena itu.
Undang-undang itu jadi acuan.
Bagi penyelenggara pemilu.
kpunnya sudah diba'atkan
Tentu lebih tinggi dari peraturan.
di bawah undang undang
jadi saran anda kepada kpa
Oleh karena itu.
KPU patuhi saja undang-undang.
Yang sudah dimaknai oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan itu PKPU yang lama yang kemudian dibatalkan.
Oleh Mahkamah Agung.
Ini bisa dihidupkan lagi.
KPU kan punya banyak pilihan.
Bisa menghidupkan kembali PKPU yang baru.
Yang substansinya sama dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Apa yang terjadi, Bang?
Tantangkan putusan. Oh, saya tidak. Ya.
Saya mengatakan Mahkamah Konstitusi itu memaknai undang.
Apalagi kalau ditanya hierarki mana ini mana.
Saya tidak ada bilang hierarki.
Ada yang bertentangan, Pak.
Tidak ada yang bertentangan.
Jadi ini mengasumsikan sendiri, memaknai sendiri.
MK benar, MA benar, PT UN benar.
Tapi di balik itu.
Peraturan KPU ini atau keputusan KPU ini ya.
Mesti harus kita pandang, kita nilai ya.
Untuk menghormati, ya, untuk menghargai.
Dan untuk menjunjung tinggi hak warga negara.
Kenapa saya berpegangan terus Pak Budi ke situ ya?
Ke depan kalau tidak begitu.
Nanti di pemilu ke depan ya KPU.
Bisa menambah norma.
Bisa melakukan sesuatu yang membatasi, melimitasi.
Padahal hal tersebut sudah diatur.
Oke, yang terakhir, Bang.
Apa yang terjadi dan apa yang akan Anda lakukan?
Jika KPU tetap berpandangan seperti yang dikatakan Mas Ferry.
Saya nggak percaya KPU akan seperti itu.
Karena menjunjung tinggi hak asasi warga negara.
Maka KPU memberi contoh.
Mengikuti tiga putusan dengan cara.
Osman Sabta sebagai salah seorang calon anggota DPD.
Apa yang terjadi jika pendapat atau apa logika hukum Bang Panel?
Tadi dilakukan KPU.
KPU tentu saja akan menentang putusan Mahkamah Konstitusi.
Konsekuensinya suatu saat.
Begitu hasil pemilu sudah keluar.
Ini akan bisa jadi catatan bagi orang orang yang akan berperkara di Mahkamah Konstitusi.
Bahwa hasil pelanggaran terhadap putusan MK itu.
Mempengaruhi hasil pemilihan umum.
Oleh karena itu bukan tidak mungkin nanti.
Hasil pemilu yang ada memenangkan Oso akan digugat di Mahkamah Konstitusi.
Akan lihat nanti dalam 1-2 hari.
Kata komisioner.
Kpu nggak pernah melanggar MK.
Baik, kita Kita akan lihat apa nanti jadinya Bang Patra. Nggak ada KPU melanggar MK.
Katanya hari Selasa ini, tapi katanya Bang.
Apa namanya, masih ragu-ragu icuk kalau bahasa bulu tangkisnya.
Kita akan lihat dalam 1-2 hari ini.
Katanya akan ada putusan, apakah logikanya Bang Patra yang dipakai atau logikanya Mas Ferry yang dipakai.
terima kasih bang ferry terima kasih bang patra atas perbincangannya
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.